Mantan pentolan Front Pembela Islam Rizieq Shihab tetap meminta sidang pembacaan eksepsi.
Atau nota keberatan terkait kasus kerumunan di Petamburan digelar secara langsung atau offline.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Timur. Hal ini ia sampaikan saat berada di ruang sidang khusus.
Yang disiapkan di gedung Bareskrim Polri pada Selasa siang. Lagi saya mohon dengan kerendahan.
Hati kepada majelis hakim yang mulia, sebagaimana tadi disampaikan oleh pengacara kami, agar.
Melalui sidang ini bisa ada penetapan agar sidang-sidang ke depan dilakukan secara offline.
Nah, kalau ini bisa dilakukan, insya Allah saya bersama pengacara akan mengikuti sidang dengan
Tertib, dan kami akan melakukan himbauan-himbauan kepada masyarakat untuk kita bersama-sama menjaga.
Jangan sampai terjadi klaster baru karena penanggulangan COVID-19 merupakan tanggung jawab.
Sementara itu, majelis hakim menyebut sidang diputuskan berlangsung secara online. Majelis
Hakim menyatakan akan mengkaji terus perihal keberatan yang disampaikan Rizik tersebut.
Majelis hakim lebih awal sudah menetapkan, belum sidang dibuka kita sudah membuat penetapan ini.
Akan dilakukan sidang online karena dasar semata-mata mengenai masalah pandemi COVID.
Hanya itu aja anunya masalahnya. Sehingga sekarang ada usulan, ada permohonan seperti ini.
Majelis hakim tetap akan mengkaji terus.
Sementara itu, salah satu anggota penasihat hukum Rizik Sihab, Munarman, sempat berdebat dengan
Jaksa penuntut umum terkait pembacaan eksepsi Rizik Sihab secara offline. Munarman meminta
Hakim untuk melakukan skors dan menunda sidang di kemudian hari agar Rizik Sihab bisa dihadirkan.
Usulannya begitu. Ntar dulu, jaksa penuntut umum, saudara ini giliran saya. Mohon izin majelis. Mohon izin majelis. Ini giliran saya. Ini giliran saya. Kami dari tadi tidak dikasih kesempatan untuk berbicara. Ini giliran saya. Ini giliran saya. Ini giliran saya. Saudara diam, saudara diam.
Tertib lah ya. Dari tadi kita sudah tertib ini. Jangan dibikin tidak tertib. Penasihat hukum, sebentar ya.
Masing-masing menahan diri kedua belah pihak ini. Adapun hakim ketua berusaha menenangkan kedua
Belah pihak. Ia meminta tim penasihat hukum dan jaksa sama-sama menahan diri. Hakim pun memutuskan.
Sidang ditunda hingga pukul 1 siang untuk kegiatan isoma. Tim Liputan CNN Indonesia.